Sebuah bangunan sekolah Taman Kanak-Kanak di Ngawi Kamis pagi tiba-tiba roboh.
Akibatnya belasan siswa dan 4 orang guru tertimpa bangunan dan harus dilarikan ke rumah sakit.
Diduga ambruknya sekolah TK ini akibat kesalahan konstruksi bangunan.
Nurgianti, salah satu guru Taman Kanak-Kanak PKK 3 Desa Kedung Putri, Kecamatan Paron Ngawi ini
Hanya bisa menangis tepat di depan pintu kelas.
Dia masih trauma dengan musibah ambruknya bangunan sekolah yang baru saja dia alami.
Saat peristiwa terjadi, dia bersama tiga guru lainnya sedang mengajar 17 anak didik.
Di dalam kelas yang dibangun tahun 2008 itu.
Saat itulah terjadi keretakan pada dinding sekolah.
Tidak lama kemudian terdengar suara gemuruh bersamaan dengan robohnya atap sekolah.
Hingga menimpa seluruh siswa dan guru.
Suara jerit tangis pun bersautan dari balik reruntuhan bangunan.
Beruntung, warga dan orang tua sudah berdatangan untuk menjemput anaknya.
Hingga langsung berlarian menyelamatkan mereka.
Tahu Pak cepat.

Dari arah selatan itu retak terus brek terus.
Saya juga tertimpa, nggak tahu. Kejadiannya cepat sekali.
Para korban langsung dilarikan ke puskesmas terdekat dan sebagian lainnya ke rumah sakit.
Kebanyakan korban menderita luka di kepala akibat tertimpa.
Kini peristiwa ambruknya bangunan taman kanak-kanak ini masih dalam penyelidikan kepolisian.
Dugaan sementara ambruknya sekolahan disebabkan kesalahan konstruksi bangunan.
Inam Tohari, Ngawi.